Lagi butuh temen banget soalnya.
Lo gak apa-apa kan? Gak keberatan kan nemenin gue makan?
Santai aja, gak masalah.
Soalnya gue bener-bener gak punya temen banget di Jakarta.
Gue dari kecil, gue tinggalnya di luar.
Dhani Dakar kok bisa tiba-tiba nyerang kita ya?
Udah error kali itu otaknya.
Gue juga gak tahu, Yan.
Padahal kan kita nggak pernah nyari masalah sama mereka.
Emang kita punya masalah apa sama mereka?
Kenal aja baru kok.
Yang jelas sekarang kita punya musuh baru.
Ya, tapi kita berdoa aja mudah-mudahan ini cuma salah paham aja ya.
Boy, kita jadikan langsung ke kantor mama kamu.
Jadi, ayo. Ya udah.
Ian, Kal, Cindy, gue sama Reva cabut ya.
Soalnya mau ke kantor nyokap gue.
Ya udah kalau gitu ketemu besok ya, Re.
Sampai ketemu besok ya.
Eh, jangan emosi ya.
Kadang emosi gue suka keuji.
Bentar ya Pak, sabar.
Bentar lagi juga mereka datang.
Kami sudah tidak sabar lagi ingin bertemu dengan calon model bintang iklan kami.
Cocok banget mereka ya.
Tapi untuk izin orang tua dan urusan urusan yang lainnya bagaimana, Bu?
Apakah sudah beres?
Alhamdulillah, Pak, semuanya sudah beres.
kalau jadi kita nggak usah khawatir lagi
Bu, Boy dan Revanya sudah datang.
Akhirnya yang kita tunggu-tunggu datang juga.
Alhamdulillah kabar baik.
Ayo duduk, duduk.
Itu anak saya, Pak, ganteng ya, Pak.
Mama.
Ini adalah Reva.
Mereka itu khusus meminta kalian sebagai bintang iklan untuk produk mereka.
Luar biasa kan?
Akhirnya kalian bersedia menjadi calon bintang iklan.

Oh ya, tunggu ya, ada kontrak yang harus ditandatangan.
Lu gimana? Sudah siap?
Sudah, Bu, ini untuk modelnya.
Sebelum dibaca dulu ya, Pak, terus ditandatangan.
Kalau sudah selesai dibaca bisa ditandatangani sebelah sini dan sini.
Pak, Bu, habis semua.
Terima kasih telah menaiki angkot kami, angkot super premium.
Sampai jumpa besok.
Atau nanti malam?
Gue ke Om Bagas dulu ya.
Iya, hampir aja lupa.
Bu. Abang lupa apa sengaja?
Ya ampun, masa disengajain? Saya beneran lupa, Bu.
Ya, bentar ya.
Recehannya nggak ada, Bu.
Abang mau modus ya?
Biar saya bilang nggak apa-apa bang, nggak usah dikembaliin gitu ya?
Astagfirullahaladzim, nggak like saya, Bu.
Masa dari tadi ibu nuduh saya mulu?
Sebentar ya, Bu ya. Ibu tunggu sini, jangan ke mana-mana.
Nah, tuh ada orang nukerin duit. Saya tukerin duit dulu bentar, Bu.
Jangan ke mana-mana, Bu.
Tukeran ceban nih.
Ya, bentar, bentar ya. Nih ya, duit lo ya.
Bu, bisa nukar duit ya?
Boleh, boleh, sini, sini. Berapa ditukar?
Oh, 20. Bentar ya.
Satu, dua, tiga.
Lah, kok cuma 18 ribu, Bu? Ini saya salah hitung apa ibu yang salah ngasih, Bu?
Lah kagak, itu pas.
Pan kalau tukernya 10 jadi 9, kalau tuker 20 jadi.
Dongkos jasanya gitu, Bu.
Ah, nggak jadi deh, Bu. Ah, nggak like saya, Bu, kayak gini, Bu.
Kalau saya nyarinya susah-susah.
Nggak mau nih?
Potong aja nggak mau.
Nih, nih, nih, duit lu sana pergi.
Dijajanin beli permen.
Alhamdulillah hari ini, Om.
Wah, udah om, udah om. Tadi kita udah sempat ngopi ya, Doi.
Kalau saya nggak ngopi, Om. Kalau gorengan sih mau.
Oh iya Om, tadi aneh banget deh Om ya, parah.
Tadi saya kan nuker uang nih ceritanya.
Ribu sama ibu-ibu gitu. Masa cuma dikasih 18 ribu?
Di dunia angkot emang kayak gini, Dok. Bukan cuma itu.
Tuh, Yan. Lu lihat tuh.
Dia meminjamkan uang pada supir 200 ribu.
Tapi potong administrasi 20 ribu.
Jadi sopir itu terima cuma 180 ribu.
Waduh. Tekor ya?
Bukan tekor lagi.
Si ibu itu meminjamkan uang 200 pada supir itu.
Jadi sopir itu harus bayar 300 selama sebulan, Dok.
Itu aja sendiri.
Makanya sesusah-susahnya kita jangan sampai kebujuk oleh orang kayak gitu.
Kalau sekalinya kita kebujuk, kita akan menjadi ketergantungan.
Ke mana-mana dikejar utang, nyari duit pun akhirnya buat bayar utang.
Yang penting cari Duit yang halal aja. Bayar utang.
Iya om, itu pasti om.
Gue kan belum pernah lihat mukanya.
Ketemuan tapi nggak tahu orangnya.
Itu lo ya?
Ya udah, teleponannya udah aja kali ya.
Thanks ya, lo udah mau nemuin gue.
Gue lagi butuh temen banget soalnya.
Lo gak apa-apa kan? Gak keberatan kan nemenin gue makan?
Santai aja, gak masalah.
Soalnya gue bener-bener gak punya temen banget di Jakarta.
Gue dari kecil, gue tinggalnya di luar.
Terus gue di sini cuma kenal Mondi.
Tapi ya gitu, dia sekarang udah gak mau nemenin gue.
Kasian juga ya ini cewek, sampai sedih gitu.
Tapi lo gak keberatan kan nemenin gue?
Santai aja, gue gak keberatan kok. Malah gue seneng nemenin lo di sini.
Thanks ya, Ki. Lo baik deh.
Belum makan kan pasti.
Makan yuk, pesen makanan.
Gue mau nanya deh.
Sebenarnya Raya tuh siapa sih?
Setahu aku sih Raya itu bakal jadi adik tirinya Mondi.
Dan menurut aku pribadi juga.
Kalau Raya itu gak bakal bisa dipisahin sama Mondi.
Karena Raya itu sangat berharga banget buat lo.
Apalagi semenjak Mondi yang sekarang itu berubah.
Yang dulunya dia suka urakan, suka berantem.
Semenjak Raya datang di hidupnya nih.
Mondi itu bisa berubah dengan total.
Sekarang bisa lebih baik.
aku bakal curang aja